Baik, kita ke berita dari tanah air.
Juru bicara vaksinasi COVID-19.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia Siti Nadia Tarmizi.
Menyatakan Indonesia belum memikirkan vaksin booster keempat.
Pemerintah masih fokus mempercepat vaksin booster ketiga.
Kami tegaskan ya bahwa sampai saat ini.
Pemerintah belum memiliki rencana untuk vaksinasi booster keempat.
Yang mendapatkan vaksinasi booster dari target kita 208 juta.
Jadi fokus kita adalah percepatan vaksinasi booster.
Untuk seluruh masyarakat mendapatkan vaksinasi sebanyak 208 juta.
Vaksinasi dosis keempat tentunya masih harus perlu dikaji lagi.